Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menyebutkan sudah menemukan titik terang lokasi badan pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Meski demikian, Basarnas masih memerlukan waktu untuk memastikan titik tersebut adalah benar lokasi badan pesawat.
Saat ini tim Basarnas dan Polri menggunakan KRI Rigel serta kapal Geosurvey yang akan fokus mengecek koordinat yang diduga menjadi lokasi badan pesawat.
Menurut Panglima, KRI Rigel memiliki robot seperti ROV dan juga Echo Sounder yang bisa membantu proses pencarian.
Panglima TNI pada Rabu pagi mendatangi posko di JICT Tanjung Priok dan Panglima juga meninjau posko Basarnas dan memantau hasil temuan serpihan pesawat dan barang milik korban.
Dan pagi hari ini saya mendapatkan penjelasan dari Kabasarnas tentang titik terang.
Adanya dugaan kuat adalah bagian dari fuselage 610 itu sudah ditentukan koordinatnya.
Namun belum diyakinkan bahwa itu adalah bagian dari puslik dari
Untuk itu, dari KRI Rigel termasuk dari Geosurvey, saat ini kita fokus pada satu titik itu.
Meyakinkan bahwa apa yang kita duga.
Di dasar permukaan itu adalah bagian dari JT 6.
Dan saat ini saya dengan Kabasarnas dan Pangarmada 1 untuk melaksanakan peninjauan langsung di lapangan.